Perjalanan pengiriman jenazah ke rumah duka, semuanya diberi keselamatan.
Alhamdulillah, info terkini yang barusan kami terima dari personil TNI Angkatan Udara.
Yang mengantar jenazah dari Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Sudah dalam perjalanan, tadi saya terima kabar sudah masuk jalur tol Halim.
Diperkirakan ya sekitar 5 atau sampai 6 jam sampai di rumah duka.
Kita doakan saja mudah-mudahan dalam perjalanan pengiriman jenazah ke rumah duka.
Semuanya diberi keselamatan, kelancaran sampai di rumah duka.
Kemudian setelah nanti jenazah sampai di rumah duka.
Karena informasi tadi saya juga dapatkan bahwa jenazah sudah dimandikan, dikafani.
Cuman untuk penyolatan jenazah di rumah duka.
Ada prosesi sebentar sebelum dibawa ke tempat pemakaman.
Yang insya Allah nanti rencananya dimakamkan di tempat pemakaman umum Dusun Jetak.
Desa Duren, Kecamatan Bandungan.
Yang kira-kira jarak dari rumah duka menuju TPU ya kurang lebih 2 km.
Jadi sementara keluarga duka dan saudara-saudara.
Panjetolan, kerabat yang berdatangan untuk ikut berbelasungkawa.
Sambil menunggu kedatangan jenazah. Sementara itu Saya Priska Clarissa.